Kamu sudah ketemuan sama Gugum kan?
Kenapa belum laporan?
Belum ditanya sama bos.
Laporan itu disampaikan tanpa harus ditanya lebih dulu.
Kamu dapat informasi apa dari Gugum?
Pak Junedi bikin ABC tandingan.
Aksi berantas copet.
Gugum sama Mira.
Barusan waktu saya diangkut.
Dan susah diambil.
Jauh lebih mudah mencopet perempuan yang biasa menyimpan dompet di dalam tas. Halo.
Maaf, salah angkot.
Kenapa kita turun lagi?
Di angkot tadi ada perampok.
Dia pernah merampok saya secara kejam.
Maaf, salah angkot.
Kenapa turun lagi, Bos?
Kalian berdua tunggu di sini.
Kamu sudah ketemuan sama Gugum kan?
Kenapa belum laporan?
Belum ditanya sama bos.
Laporan itu disampaikan tanpa harus ditanya lebih dulu.
Kamu dapat informasi apa dari Gugum?
Pak Junedi bikin ABC tandingan.
Aksi berantas copet.
Barusan waktu saya diangkut.
Kamu kenal Ami kan?
Dia satu tempat kerja sama aku di kafe.
Waktu kamu datang dia ada.
Yang waktu itu saya nggak ingat.
2 hari yang lalu dia nemuin saya.
Sama ABC versi Pak Junaedi.
Kamu tahu Ami anak buah Saeb?
Tapi kayaknya dia nggak tahu kalau bos saeb itu copet.
Kegiatan KKN atau kuliah kerja nyopet hari ini tidak dilanjutkan.
Apa cantik?
Baru selesai masak.
Wahyu apa kabar?
Nggak tahu, belum teleponan.
Boleh kepo nggak?
Mau kepo soal apa?
Boris bilang sih pusing sama demam aja.
Tadi waktu Boris nelpon yang angkat istrinya.
Dikasih taunya kayak gitu.
Maksudnya nggak dihajar?
Cuma disuruh berdiri di bawah shower kamar mandi hotel.
Serius, memang cuma teman aja.
Kenapa nggak jadi pacar aja?
Kalau teleponan sih kayak sama pacar.
Tapi cuma bercanda aja, gak beneran.
Kan Boris pakai angkot.
Kalau ada penumpang naik atau turun, ya berhenti dulu.
Kalau macet ya macet.
Nggak bisa selap selip seperti kita yang pakai motor.
Mau denger cerita dari Boris langsung.
Siapa tahu istri Tony cerita yang lain.
Tony bukan cuma disuruh berdiri di bawah shower kamar mandi hotel.
Pakai air dingin.
Lama juga ya.
Kan temenannya udah dari SMP.
Makanya udah akrab banget.
Jadi kalau harus berubah status jadi pacar.
Aku khawatir malah jadi gak asik.
Masih gitu-gitu aja.
Iya, malahan sekarang udah 5 hari nggak ketemu.
Tadi aku ketemu Gugum.
Perkembangan masalah di pasar udah ada kabar?
Kang Pipit belum ketemu Mawar lagi?
Sudah, tadi pagi.
Mawar nggak cerita.
Soalnya tadi pagi itu.
Yang ada di pikiran saya.
Cuma masalah sarapan aja.
Terus sekarang kamu mau ke sini?
Nunggu Kang Ujang aja yang telpon.
Baiklah kalau begini.
Bukan baiklah kalau begini.
Baiklah kalau begitu.
Soal perkembangan masalah di pasar.
Belum ada kabar.
Soal perkembangan masalah di terminal juga sama.
Tasik, Tasik, Tasik.
Semarang, Semarang, Semarang.
Tasik, Tasik, Tasik.
Semarang, Semarang, Semarang.
Kamu aman nerima telepon dari saya?
Bos Bubun nggak ada?
Sudah 2 hari Kang Darman ke sini nyari bos bubun.
Udah 2 hari juga.

Kayaknya bakalan lama nggak muncul.
Pesan Bos Bubun, buat sementara terminal dipegang Kang Reno.
Kang Reno itu siapa?
Kita nggak tahu Ocai sama Memet bisa aktif lagi atau enggak.
Kalaupun bisa, kita nggak tahu kapan bisanya.
Kita harus cari pengganti mereka.
Kalau bisa hari ini.